Begitu Jokowi kehilangan kekuasaannya, dia jadi rakyat biasa.
Istana menyentil balik Rocky Gerung atas pernyataan yang ditujukan kepada Presiden Joko Widodo.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menilai Rocky Gerung adalah intelektual yang tak punya hati.
Seperti robot dan biasanya ada yang mengendalikan.
Hal tersebut disampaikan Moeldoko di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Kamis siang.
Ia tidak memerinci lebih jauh makna pernyataan ada yang mengendalikan.
Tetapi menyebut pernyataan Rocky telah menyerang pribadi Presiden Jokowi.
Kalau robot ya pinter, punya otak, tapi nggak punya hati.
Konon katanya seorang profesor, ya mungkin pinter begitu.
Tetapi persoalannya sepertinya tidak punya hati.
Dan robot itu biasanya ada yang mengendalikan.
Itu ada yang itu apa yang meremut.
Cari sendiri itu Sabang Primbon.
Muldoko mengatakan tugasnya sebagai kepala staf kepresidenan adalah menjaga kehormatan presiden.
Sehingga berpesan agar Rocky Gerung tidak main-main dengan pernyataannya.
Menurutnya, pihak istana belum mengambil langkah hukum.
Tetapi mengapresiasi langkah para relawan yang mengambil jalur hukum menanggapi pernyataan Rocky Gerung.
Sejauh ini sudah ada 3 laporan yang diterima oleh Polda Metro Jaya.
Buntut pernyataan Rocky Gerung.
Dewan Pengurus Nasional dari organisasi saya PDI Perjuangan.
Relawan Pejuang Demokrasi atau Repdem.
Melaporkan Rocky Gerung ke Polda Metro Jaya.
Yang mereka anggap telah menghina presiden.
Sebelumnya, Rocky Gerung juga dilaporkan ke Polda Metro Jaya oleh Relawan Indonesia Bersatu.
Pada 31 Juli 2020.
Lalu terkait Undang-Undang ITE.
Dan disusul oleh laporan polisi yang dilayangkan oleh politikus Partai PDI Perjuangan.
Rocky Gerung menanggapi santai beberapa laporan ke Polda Metro Jaya itu.
Ya bagus, itu hak mereka buat melaporkan itu.
Terkait pelaporan itu.
Ya itu hak buat melaporkan.
Jadi tunggu aja proses hukumnya kan, gampang.
Pakar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman Hibnu Nugroho.
Memandang wajar kritik disampaikan terhadap pejabat publik.
Terkait dengan kebijakan ibu kota.
Namun pernyataan yang dianggap menyerang pribadi pejabat publik.
Bisa menjadi delik aduan.
Karena namanya suatu pejabat publik itu sebagai kritikan.
Jangankan presiden, RT pun sekarang kalau nggak becus dikritik habis-habisan.
Kalau jabatan itu adalah kinerja.
Makanya kemarin otoritas terkait dengan pembangunan IKN dan sebagainya.
Tapi kalau terkait dengan misalkan bodoh.
Kalimat-kalimat yang tidak pas itu bisa pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kehilangan kekuasaannya, dia jadi rakyat biasa.